Halo saudara, selamat malam. Bagaimana kabar Anda? Semoga selalu sehat.
Selain tiga informasi utama tadi, Kompas Malam telah menyiapkan sejumlah sorotan pilihan khusus untuk Anda.
Selengkapnya bersama saya Nitya Anissa. Hanya di Kompas TV, Independen, terpercaya.
Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Kementerian Kelautan dan Perikanan menangkap kapal ikan berbendera Malaysia.
Yang melakukan pencurian ikan secara ilegal di perairan Selat Malaka, Batam, Kepulauan Riau.
Lima awak kapal berkewarganegaraan Myanmar yang berada di kapal ditangkap dan dibawa ke kantor PSDKP Batam.
Aksi kejar-kejaran mewarnai upaya penangkapan kapal ikan berbendera
Malaysia yang melakukan illegal fishing di Selat Malaka.
Upaya pelarian kapal ikan terhenti usai petugas PSDKP melepaskan tembakan peringatan.
Selain melakukan illegal fishing, kapal ikan yang berisi 5 awak kapal berkewarganegaraan Myanmar ini
Juga menggunakan alat pancing yang dilarang di Indonesia.
Para ABK juga tidak memiliki dokumen resmi.

Sudah kami musnahkan di tahun lalu. Jadi ini adalah kecenderungan nama-nama kapal yang sudah kita lakukan penangkapan.
Kita musnahkan, dipakai lagi oleh negara tersebut.
Ini menjadi modus terbaru.